Saudara, Senin pagi kecelakaan dua kendaraan antara mobil berplat Polri dan mikrobus terjadi di Tol Layang MBZ kilometer 14 Kota Bekasi, Jawa Barat.
Mobil Fortuner berplat Polri yang datang dari arah Karawang menuju Jakarta tiba-tiba menabrak mikrobus yang berada di depan hingga menyenggol median jalan.
Akibat kecelakaan, dua kendaraan rusak dan penumpang menderita luka ringan.
Dari keterangan sementara, sopir Fortuner mengaku mengantuk hingga menabrak kendaraan.
Kasat Lantas Polres Metro Bekasi Kota membenarkan mobil Fortuner yang terlibat kecelakaan adalah mobil dinas Polri milik Polda Jabar yang biasanya digunakan Karolog Polda Jabar.
Sementara terkait plat dinas Polri yang sempat berganti plat sipil.
Kasat Lantas jelaskan mobil Fortuner memang memakai double plat nomor antara Polri dan plat sipil. Jadi mobil Fortuner

Sebenarnya dia pada saat dan sebelumnya itu memakai plat dinas, memang mobil dinas seperti itu.